Kios loket bus serta rumah makan yang berada di lingkungan Terminal Induk Kota Bekasi.
Ludes terbakar pada Selasa pagi.
Kebakaran diduga akibat kebocoran pada selang gas di salah satu rumah makan.
Material bahan yang mudah terbakar membuat api dengan cepat menjalar ke seluruh bagian bangunan.
Unit mobil pemadam kebakaran Kota Bekasi diterjunkan ke lokasi untuk memadamkan api.
Kebakaran kembali terjadi di kawasan padat penduduk di Palembang, Sumatera Selatan pada Selasa pagi.
Akibatnya 8 unit rumah dan 4 bedeng kontrakan ludes terbakar dilalap si jago merah.
Melihat besarnya api, warga di sekitar lokasi kebakaran panik dan berhamburan keluar rumah.
Itu kita lagi di mana nih, Bu?
Rumah. Oh, terus tiba-tiba Aku sedang di rumah, kejadian itu aku dak tahu kan.
Api melawan.
Iyo. Langsung aku takut.
Api tadi dak ngebek apa-apa, belari.
Api baru dapat dipadamkan 1 jam kemudian setelah 12 unit mobil.
Pemadam kebakaran turun ke lokasi.
Diduga kebakaran ini disebabkan korsleting listrik.
Sementara di Medan, Sumatera Utara, sebuah mobil sedan milik warga Kota Binjai terbakar di Jalan Cirebon Simpang Jalan Pandu pada Selasa siang.
Beruntung seluruh penumpang berhasil menyelamatkan diri.
Menurut Rizal, kebakaran diduga disebabkan adanya kabel yang robek dan mengakibatkan korsleting.
Saat ini mobil sudah dibawa ke bengkel mobil menggunakan mobil derek.
Tim Liputan CNN Indonesia.